Taman Mini Indonesia Indah ini memang menjadi destinasi wisata bertema budaya di ibu kota.
Wisata yang berlokasi di Jakarta Timur dan dibangun di area sekitar kurang lebih 150 hektar ini menjadi lokasi bersantai, berolahraga.
Suka main sepeda di sana, melihat bagaimana keindahan Indonesia atau bahkan jalan-jalan keliling Indonesia di satu tempat saja.
Kalau Anda, spot mana nih yang menjadi favoritnya?
Nah, sebelumnya kami juga sudah mengadakan polling melalui akun Instagram @cnnindonesiatv dengan pertanyaannya.
Apa saja sih tempat favorit di TMII?
Dan ini dia empat wisata yang paling disukai oleh responden saat mereka berada di Taman Mini Indonesia Indah.
Yang pertama ini dia ya, Teater IMAX Keong Mas.
Langsung nostalgia nih, film-film apa saja yang sudah pernah ditonton di sana.
Teater ini adalah gedung teater berbentuk
Keong Mas raksasa. Kalau kita masuk tuh kelihatan langsung ya, yang menjadi tempat pemutaran dan pertunjukan film khusus berteknologi canggih.
Menurut website resmi dari tamanmini.com, gedung ini diresmikan tanggal 20 April di tahun 19.
Dan di sini kita bisa menyaksikan film di teater yang bisa membuat kita tuh serasa ikut berada di dalamnya, jadi ikut bisa berperan sebagai pemainnya.
Jadi bagi Anda mungkin sudah pernah ke sini ya, kira-kira film
Apa saja nih yang pernah ditonton?
Nah, ke wisata selanjutnya ini adalah Museum Serangga dan Taman Kupu.
Di mana ini menjadi satu tempat juga yang menjadi favorit bagi para responden yang sudah merespon melalui polling di CNN Indonesia TV.
Museum ini didirikan atas prakarsa pengurus Perhimpunan Kebun Binatang seluruh Indonesia.
Nah, tujuannya ini adalah untuk bisa memperkenalkan keanekaragaman dunia serangga dan juga meningkatkan kepedulian masyarakat terhadap peran dan juga potensi di alam.
Selain ada soal serangganya, di sini juga ada taman kupu.
Jadi Taman Kupu-Kupu ini menjadi kebun pakan, kandang penangkaran, pelestarian kupu-kupu yang dilindungi dan juga langka.
Ada apa saja di sana? Ini ada sekitar 600 jenis ya.
Banyak sekali, mulai dari kupu-kupu, kumbang, dan serangga lainnya.
Selanjutnya ini yang satu ini juga pasti sering lihat dong kalau kita masuk ke area TMII.
Langsung lihat Museum Fauna Indonesia Komodo dan Taman Reptil.
Bentuk bangunannya ini khas banget.
Bisa tebak dong ini bentuk apa?
Ini berbentuk komodo.
Reptil yang habitat aslinya ada di Pulau Komodo di Nusa Tenggara Timur.
Nah, museum bertemakan dunia satwa Indonesia dalam bentuk awetan ini.
dimana di dalam museum yang diresmikan pada tahun seribu sembilan ratus tujuh puluh delapan
Ini oleh Presiden Soeharto.
Setidaknya ada 150 jenis binatang yang sudah diawetkan, diperagakan dalam ruang-ruang kaca di gedung berlantai 2.
Pameran keanekaragaman fauna dari Kepulauan Nusantara ini disajikan berdasarkan kelompok persebarannya.
Jadi kalau kita masuk ada tuh sebaran satwa-satwa dari barat ke timur.
Yang juga habitatnya di pantai, pegunungan.
Nah, ini bisa ditemui di Museum Fauna Indonesia Komodo dan juga Reptil.
Kalau yang terakhir ini menjadi favorit saya.
Ada juga nggak yang favoritin satu tempat ini?
Adalah anjungan daerah.
Kalau lihat ini gambarnya, mungkin boleh di zoom sedikit.
Ini bikin saya jadi kangen nih ya untuk pulang.
Jadi kita bisa keliling di Taman Mini Indonesia Indah, di anjungan daerah.
Kalau lihat gambarnya ini anjungan Lampung.
Bangunan-bangunan rumah adat yang bercirikan arsitektur tradisional khas daerah dan provinsi di Indonesia.
Adanya di sini.
Di mana anjungan ini berderet mengelilingi danau miniatur Arsipel Indonesia.
Jadi kalau kita ke Taman Mini, naik kereta gantung itu terlihat tuh ya.
Kita melihat ke bawah ada deretan yang bentuknya tuh seperti pulau-pulau yang ada di Indonesia.
Setiap anjungan setidaknya ada tiga bentuk rumah adat khas daerah.
Sesuai dengan bangunan asli.
Mulai dari ukuran, bentuk atap, ragam hias, dan juga di dalamnya anjungan ini juga berisi pameran benda sejarah.
Pakaian adat hingga kesenian dan hasil kerajinan.
Bicara soal Taman Mini.
Selain sebagai lembaga pelestarian budaya Indonesia.
Taman Mini Indonesia Indah juga merupakan salah satu penyedia sarana pendidikan dan rekreasi dalam satu tempat sekaligus.
Bisa keliling Indonesia di satu tempat.
Bisa berekreasi di sini.
Dan sebagai wisatawan, jangan lupa untuk selalu menjadi wisatawan yang bijak dan bertanggung jawab.
Dengan terus menjaga fasilitas tempat wisata yang ada.